Beginilah aktivitas warga RT 4 RW 11.
Kelurahan Sudimara Jaya, Ciledug, Kota Tangerang, Banten.
Setiap pagi para warga mendatangi bank sampah sadar lingkungan atau Darling.
Yang dikelola oleh sekelompok warga untuk menabung sampahnya.
Agar bernilai lebih tinggi, warga sudah memilah sampahnya sebelum disetorkan.
Biasanya, sampah dikelompokkan menjadi botol plastik, galon, kantong plastik,
Kaleng, serta buku bekas dan kardus-kardus bekas.
Sampah yang disetorkan warga langsung ditimbang oleh petugas.
Lalu nilai sampahnya dicatat dalam buku tabungan milik warga sebagai nasabah.
Salman yang sudah hampir 3 tahun menjadi nasabah bank sampah menjelaskan.
Kini ia dan keluarganya menjadi terbiasa memilah dan memanfaatkan sampah.
Dari sampah itu, Salman juga dapat penghasilan tambahan.
Bahkan ia beberapa kali mendapat sembako dari bank sampah Darling.
Biasanya tetap jadi satu.
Aja. Kalau sekarang kan sejak ada bank sampah, mau nggak mau kita pilah-pilah.
Awal-awal iya, tapi sekarang udah berjalan mau hampir 3 tahun enggak sih?
Otomatis kalau ada aqua di rumah juga bapaknya langsung dipisahin.
Plastiknya, tutupnya, udah gitu.
Sedangkan bagi Arief, warga dari wilayah lain yang memilih menjadi nasabah bank sampah Darling.
Bersama rekan-rekannya untuk mengumpulkan uang untuk sedekah.
Saya menjadi nasabah.
Pengen memberikan sumbangan ke masjid atau ke anak-anak yatim.
Alhamdulillah kita sudah bisa memberikan sumbangan ke Masjid Darussaadah yang di atas itu.
Pengelola bank sampah Darling, Sobirin menyebut awalnya sempat mengalami kesulitan dalam mengelola sampah yang dibawa warga.
Akhirnya, setelah diberikan sosialisasi untuk memilah sampah agar mendapat keuntungan yang lebih tinggi.
Maka warga pun melakukannya.
selama setahun terakhir orang orang yang diberikan sampah ini juga berhasil membeli sampah yang dibawa warga

Itu kita bagi menjadi tiga.
Sepertiga buat operasional, sepertiga buat membangun kampung, sepertiganya lagi kalau ada lebihnya nih.
Ya, untuk kesejahteraan para pengurus.
Sampah dari warga juga diolah menjadi pupuk cair serta berbagai kerajinan lainnya.
Kini warga Sudimarajaya telah merasakan dampak dan keuntungan dari bank sampah yang ada di wilayahnya.
Selain mengurangi volume sampah sehingga lingkungannya menjadi lebih bersih, warga pun meraup cuan.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.